Pilkada serentak 2020 akan dilakukan di 270 wilayah yang terdiri dari 9 provinsi, 224 kabupaten, dan 37 kota.
Pandemi virus corona yang terjadi membuat KPU harus menyesuaikan beberapa teknis pelaksanaan tahapan pemilu.
Pendaftaran bakal pasangan calon dibuka pada 4 hingga 6 September.
Apabila di satu daerah terdapat calon tunggal, maka pendaftaran akan diperpanjang hingga 9 September.
Penundaan akan dilakukan selama satu hari apabila masih tak ada penantang.
Selanjutnya, KPU akan menggelar sosialisasi selama 3 hari sebelum dilakukan pendaftaran ulang bakal pasangan calon peserta.
Di tahap ini, dimungkinkan apabila koalisi terpecah menjadi lebih dari satu bakal pasangan calon.
Namun, jika masih terjadi calon tunggal, maka pilkada akan tetap dilanjutkan melawan kota kosong.
Protokol kesehatan dilakukan dalam tahapan ini, termasuk
Kewajiban bakal calon melampirkan hasil swab.
Apabila bakal calon terkonfirmasi positif COVID-19,
Maka bakal calon akan diminta untuk melakukan isolasi mandiri.
Dan dalam jangka waktu tertentu untuk melakukan swab ulang.
Apabila hasilnya masih positif, maka akan berimplikasi terhadap tahapan selanjutnya.
Dengan kemungkinan penetapan bersangkutan sebagai peserta Pilkada 2020 akan tertunda.
Atau jatah durasi berkampanyenya akan berkurang.
Seiring pendaftaran, juga dilakukan verifikasi yang meliputi pencalonan.
Bukti pemenuhan kelengkapan syarat yang diperlukan, hingga tes kesehatan.
Selanjutnya akan dilakukan penetapan peserta pilkada pada 23 September.
Dan dilakukan pengundian nomor urut esokan harinya.
Masa kampanye akan dilakukan selama 71 hari.
Di kampanye ada yang rapat umum, kemudian ada pertemuan terbuka, pertemuan terbatas.
Kemudian ada tatap muka.
Dan kemudian menggunakan media ya.
Nah, ini diatur ulang, misalkan membatasi jumlah yang hadir.
Media yang digunakan itu apa, kalau menggunakan media daring atau medsos.
Ini kan definisinya beda-beda.
Nah, ini yang kemudian dilakukan beberapa perubahan, sekali lagi dalam rangkanya tadi.
Supaya kampanye juga dilakukan dengan aman dan menggunakan standar protokol COVID ya.
Setelah kampanye, KPU akan memberikan masa tenang selama 3 hari.
Sebelum pemilihan akan dilakukan secara serentak pada tanggal 9 Desember.
Penghitungan hingga rekapitulasi suara akan dilakukan hingga 26 Desember.
Reza Ramadan, Indra Raharja, Jakarta.